Di dalam mendukung kepemimpinan Pak Jokowi.
Jadi logikanya bukan kebalik.
Kesannya Ibu Mega tidak mendengar DPD DPC gitu.
Tidak seperti itu.
Justru ini untuk
Ini kan juga sudah dilakukan dengan dialog.
Ibu Mega datang ke daerah.
Memimpin rapat kerja daerah khusus.
Ibu Mega bertemu dengan para ketua.
Partai di daerah-daerah.
Dari hasil dialog itulah.
Puncaknya disampaikan di dalam.
Pembukaan rapat kerja nasional kemarin.
Saya akan ke Pak Wisnu.
Apa makna sebenarnya?
Ketika PDI Perjuangan.
Apa yang kemudian menjadi
Kekhususan dan bagaimana.
Peta dan dinamikanya.
Jokowi kembali oleh PDI Perjuangan.
Pencalonan oleh partai-partai lain.
Yang sudah dilakukan.
Usai jeda berikut ini.
Kami akan segera kembali.
Tetaplah bersama kami.
Masih dari arena.
Rakernas PD Perjuangan.
Di Sanur, Bali.
Saya masih ditemani.
Oleh Sekjen PDI Perjuangan.
Saya mau tanya kepada Anda.
Ini tadi kan kita sudah bicara.
Mengenai marketing politik.
Yang dilakukan oleh PD Perjuangan.
Kita bicara substansi.
Dan juga dinamikanya.
Nama-nama yang kemudian akan bertarung.
Dalam Rakernas 3 ini.
Ini adalah langkah.
Yang dilakukan oleh PDIP.
Memasuki tahun 2018.
Kita akan melaksanakan.
Di banyak daerah.
Bangsa kita juga kan.
Dan pilek.
Sebagai calon presiden.
Ini akan memberikan.
Yang luar biasa.
Pemilihan kepala daerah.
Oh, itu berpengaruh sekali.
Apa dampaknya, Pak?
Yang diusung oleh
Partai.
itu berpengaruh sekali
Dari partai politik.
Yang di dalamnya.
Ini akan memberikan imbas.
Tadi saya dengar.
Pak Hasto menyampaikan.
Dalam Rakernas kemarin.
Tidak saja pemilu.
Tetapi juga pemilu.
pemilihan kepala daerah
yang diusung oleh
Beliau juga mempunyai.
Apalagi beliau dikenal.
Terus terjun ke.
Bursa kepemimpinan nasional.
Apakah ini akan
partai partai yang belum mencalonkan
Untuk tidak mencalonkan Jokowi.
Atau ingin bergabung.
Ke Mas Hasto dan kawan-kawan.
Justru saya melihat.
Yang kedua ya.
Pemerintahan akan semakin solid.
untuk ke dua ribu sembilan belas
Dalam kabinet kerja ini akan mulai bukan sentri.
Petal, tetapi dia akan sentrifugal.
Sehingga dia lebih firm.
Dan yang ketiga,
Ini akan menjadi magnet.
Jadi Pak Jokowi ini.
Akan menjadi magnet.
Oh, justru seperti itu.
Justru dia akan menjadi magnet.
karena pd perjuangan sudah mencalonkan ini
Oleh partai lain.
Cawapresnya gitu.
Ini justru akan bisa
Apakah magnet ini
Akan bisa dimanfaatkan.
Dalam membangun komunikasi.
Dalam rangka kepentingan.
Tetapi juga dalam.
Visi misi.
Sisi pelaksanaan pembangunan. Itu yang mau saya tanya ke Mas Arto.
Dari pencalonan ini.
kalau kita lihat kan
Termasuk salah satu partai.
Meskipun tidak mengejutkan.
Salah satu partai yang.
Cukup telat sebenarnya.
Kalau kita lihat.
golkar sejak dua ribu enam belas
Sudah lebih dulu daripada Anda.
PDI Perjuangan sendiri.
Tidak takut telat.
Dari pencalonan Jokowi.
Agak lupa nih.
Apa Jokowi Nasdem?
apakah jokowi p tiga
P3 apa Jokowi Golkar?
Anda tidak takut?
Dari survei yang juga kami lakukan.
Itu sangat kuat.
Dan juga di internal partai.
Bagi kami memang.
Pak Jokowi harus merangkul.
Seluruh kekuatan nasional.
Ketika memberikan dukungan.
Tradisi yang dibangun.
Kami selalu memberikan kesempatan.
Kepada seluruh kepala daerah kami.
Apalagi untuk kepemimpinan nasional.
Yang diberikan oleh rakyat.
Irisan yang begitu kuat.
Itulah yang membuat.
Kami lebih memilih.
Di tengah rakyat ini.
Sehingga sebagai contoh.
Yang harus dilakukan.
Oleh setiap pimpinan.
Dari PDI Perjuangan.
Di seluruh tingkatan.
Termasuk anggota legislatifnya.
Mari kita bergerak ke bawah.
Ada di tengah rakyat.
Bukan di elit partai.
Nah, dengan demikian.
Partai lain memberikan.
Dukungan lebih dulu.
Itu merupakan hal yang bagus.
Saat ini berhasil.
Beda kalau kami mendahului.
Louis.
Sehingga kami memberikan ruang.
Bagi partai-partai yang lain.
Untuk memberikan dukungan terlebih dahulu.
Dan kemudian inilah kami rangkum.
Sebagai satu kekuatan gotong royong.
Untuk Pak Jokowi.
Dan Anda berharap.
Ada berkah elektoral.
Yang cukup baik.
Dengan strategi ini?
Ya kalau itu rakyat.
Berkah elektoral itu.
Bukan dengan memasang baliho.
Berkah elektoral itu.
Itu yang ingin kami tampilkan.
Dengan kesabaran revolusioner.
Masalah yang dihadapi cukup berat.
Di dalam mengambil kebijakan-kebijakan politik.
Oke, tantangan utama.
Kalau kita bicara mengenai bagaimana.
Dari partai koalisi ini.
Partai koalisi sudah bertemu?
Dari orang partai-partai.
Kami secara rutin berdialog.
Tetapi dalam pengertian.
Seluruh partai yang sudah menyatakan.
Dukungan pada Pak Jokowi.
Itu untuk bertemu.
Rakernas inilah kami akan mengambil
Langkah-langkah inisiatif untuk itu.
Mengenai bursa calon wakil presiden.
Ini kan kalau tadi Mas Hasto mengatakan bahwa.
Jokowi ya PDIP lah.
Itu agak susah untuk dipisahkan.
Apakah dalam nanti penggodokan.
Ini kan tinggal 4 5 bulan.
Apakah PD Perjuangan juga akan turut serta?
Paling tidak mengusulkan nama.
Atau mempertimbangkan nama.
Atau memberikan kesempatan.
Kepada partai-partai lain.
Supaya bagito.
Bagi roto lah gitu dengan.
Dengan partai-partai lain.
Kita bicara desain dulu.
Bahwa konsepsi yang dibangun oleh PDI Perjuangan.
Namanya Wapres dan Wakil Presiden.
Ini merupakan satu kesatuan kepemimpinan.
Satu kesatuan kepemimpinan.
Yang harus punya fundament yang sama.
Yaitu pada empat pilar kehidupan berbangsa.
Punya roh kerakyatan yang sama.
Dalam sisi kompetensinya.
Itu harus saling melengkapi satu sama lain.
Sehingga terjadi sinergi kepemimpinan.
Antara presiden dan wakil presiden.
Karena tantangan di bangsa ini cukup berat.
Kemudian yang kedua.
Kita melihat dari ketentuan undang-undang pemilu.
Bagaimana PDI Perjuangan?
Kami harus membangun kerjasama dengan partai politik yang lain.
Kami harus mendengarkan juga.
Aspirasi dari partai politik yang mengusung tersebut.
Itu juga berada di tangan Bapak Jokowi.
Melihat bagaimana sosok kepemimpinan.
Yang merupakan perpaduan sempurna.
Yang menjadi wakil dari Pak Jokowi tadi.
Dari aspek misalnya representasi keindonesiaan.
Apakah ini kode bahwa berarti calon wakil presiden dari Jokowi itu
Harus orang yang punya latar belakang.
Yang berbeda dengan Pak Jokowi.
Misalnya militer atau kelompok hijau agamis.
Misalnya ini kode seperti itu atau.
Kami sudah di luar aspek-aspek dikotomi itu.
Itu dikotomi yang bisa.
Tidak relevan menurut Anda seperti
Belah bangsa.
Karena ada berbagai model.
Ketika misalnya Bung Karno bersama dengan Bung Hatta.
Itu kan kita lihat representasinya kan sebenarnya bukan pada Jawa luar Jawa.
Tapi bagaimana sebagai sesama pejuang.
Yang konsisten memperjuangkan kemerdekaan itu.
Kemudian ketika Pak Harto dengan Sri Sultan Hamengkubuwono ke-9.
Ini dalam rangka konsolidasi kekuasaan pemerintahan.
Kemudian ketika Pak Habibie.
Itu dalam rangka transformasi teknologi secara cepat.
Nah, agenda dan tema-tema sentral inilah yang sedang kami kaji.
Dan kemudian nanti kami dialogkan tentu saja.
Antara Ibu Megawati dengan Bapak Jokowi.
Sebagai calon presiden dari PDI Perjuangan.
Oke, jadi keputusan akan tetap dilakukan bersama.
Tetap dilakukan bersama karena memang kita ini kan kekuatan gotong royong.
Semua mendapatkan ruang untuk berbicara, untuk mengusulkan.
Dalam perspektif yang ideal.
Partai terus menerus menumbuhkan kaderisasi di internal partai.
Saya akan tanya mengenai calon wakil presiden.
Bagaimana kemudian saling mengisi.
Tapi masalah dikotomi udah kurang relevan katanya.
Apakah betul kurang relevan, Pak Wisnu?
Kita akan jawab di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami.
Tidak terlalu mengejutkan sebenarnya.
Ketika PDI Perjuangan mencalonkan Jokowi.
Tapi yang menjadi apa ya?
Siapa sosok yang kira-kira pas mendampingi Jokowi?
Meskipun sudah tidak relevan.
Kalau kita bicara dikotomi.
Pak Wisnu, perspektif Anda seperti apa?
Untuk perspektif Indonesia.
Kita tidak bisa.
Masih belum bisa keluar dari politik identitas.
Baik itu dari sisi ideologi.
Dan paling tidak pemetaan Jawa luar Jawa.
Karena dalam pemilu itu yang dicari suara gitu.
Apa yang disampaikan Mas Hasto itu menarik ya.
Dan ini sudah satu langkah maju.
Dalam perspektif bagaimana partai-partai politik.
Sudah mulai memikirkan tentang tantangan bangsa.
Kaitannya dengan memilih pemimpin yang cocok.
Misalnya di Irak ini.
Karakter dan atau sosok pemimpin yang seperti apa?
Yang kita perlukan.
Dan dalam era modernisasi dan globalisasi.
Mestinya memang semua partai harus berpikirnya ke situ.
Tetapi lagi-lagi saya katakan fakta politik di Indonesia.
Kita belum bisa keluar dari politik identitas.
Pasti akan terjadi kolaborasi politik.
Antara PDIP sebagai pengusung utama.
Dari presiden dengan wakil yang nanti kira-kira akan.
Dianggap cocok ya.
Berpasangan atau berpaket dengan Pak Jokowi.
dua ribu empat belas format ini dipakai tidak oleh pak jokowi
Pasti dipakai. Pakai ya, dengan Pak.
Dengan Pak JK ada di situ.
JK itu kan terbuka kita sampaikan.
Walaupun Pak JK ketika itu orang Golkar.
Yang tidak diusung Golkar.
Beliau adalah representasi dari luar Jawa.
Hal yang sama dulu ketika misalnya presiden-presiden sebelumnya.
Cuman yang menarik.
Ini kan jabatan kedua.
Kalau jabatan pertama.
Itu mungkin lebih tersegmentasi ya.
Kalau jabatan kedua.
Mungkin nanti PDIP akan mikir-mikir juga.
Tapi kalau dari perspektif Anda, Pak Wisnu.
Ini kemungkinan besar akan ada kolaborasi internal.
Kolaborasi internal itu maksudnya.
Presiden Jokowi dengan orang orang yang diusung oleh partai-partai pengusung.
Berarti which is ketua umum partai yang sudah banyak punya baliho.
Misalnya di seluruh Indonesia ada beberapa.
PKB, P3 itu kan sudah memasang baliho.
Atau akan memilih representasi profesional.
Misalnya, profesional ekonom.
Atau mungkin dari pihak TNI.
Atau memilih orang di luar seberang koalisi?
Seberang koalisi maksudnya orang-orang yang.
Atau pihak-pihak yang selama ini.
Punya pertentangan cukup keras dengan Presiden Jokowi.
Kalau pertanyaannya seperti itu.
Analisis sederhananya adalah.
Mereka yang bisa menambah elektabilitas.
Tetapi kan tidak sesederhana itu sebenarnya.
Apalagi ini dalam.
Jabatan yang kedua.
Maka yang akan terjadi menurut pandangan saya.
PDIP akan mencari amunisi tambahan.
Dengan kekuatan suara.
Itu tentu memerlukan amunisi baru.
Atau tambahan amunisi dari partai-partai yang lain.
Jadi tidak akan bisa lepas.
Dari koalisi partai.
Koalisi partai itu akan mengusung siapa.
Mengusung siapa ini.
Bisa saja koalisi partai akan mengusung profesional.
Tetapi dia sepakati.
Bisa saja dia akan mengusung salah satu ketua umum partai.
Tetapi dia sepakati.
Tentu nanti dengan bargaining.
Dengan kondisi seperti ini.
Mana yang cocok menurut Anda, Pak?
Tetapi kalau untuk menang pasti partai.
Mas Hasto, ini kan kita bicara kolaborasi.
Kita bicara presiden dan wakil presiden ini kolaborasi.
Pasti akan dibicarakan bersama.
Orang kayaknya sejak pemilu Pilpres 2014.
Apalagi setelah Pilkada DKI Jakarta.
Publik tentu saja.
Saja.
Sudah agak jengah dengan polarisasi.
Sudah agak jengah dengan pembelahan politik yang.
Sampai kita buka gadget itu terlihat pembelahannya gitu.
Hitam putih, merah biru gitu misalnya.
Tidak ada keinginan dari PD Perjuangan.
Atau Presiden Jokowi untuk berkolaborasi.

Merekrut atau menggandeng orang di seberang.
misalnya merekrut atau menggandeng orang di seberang sana
Bergabung bergandengan tangan.
Supaya paling tidak pembelahan ini.
Tidak terjadi lagi di

Ada nggak perspektif atau pemikiran seperti itu, Mas Hasto?
Ya, kami tidak ingin ya adanya pembelahan.
Karena kita adalah negara kesatuan Republik.

Maka kami bersyukur ketika mendapat tugas sejarah.

Kan sila persatuan Indonesia.
Artinya semangat persatuan, semangat kebangsaan itu.
Yang kami dorong. Kalau ada
Perbedaan kami ajak dialog bersama.
Dalam hal yang ideal.
Yang namanya kekuatan gotong royong seperti itu.
Tetapi harus dengan sebuah
Kesadaran bersama untuk Indonesia Raya ini.
Hanya sekedar merangkul karena menghindari.
Konflik. Harus ada sebuah
Kesamaan cara pandang, chemistry.
Yang sama. Pengalaman kalau hanya
Aspek elektoral yang dipertimbangkan.
Saling melengkapi karena memperkuat elektoral.
Di dalam menjalankan roda pemerintahan.
Sering terjadi konflik.
Karena masing-masing merasa punya.
Basis massa yang kuat. Kamu menjadi
Saya punya basis elektoral dan
Kemudian terjadilah clash di situ.
Antara gubernur dan wakil gubernur. Akhirnya pecah kongsi.
Kami nggak ingin seperti itu karena.
Berkaitan dengan kepentingan nasional.
Berkaitan dengan sosok pemimpin nasional.
Harus dipertimbangkan dengan sangat matang.
Keputusan-keputusan politiknya, kemudian.
Kesatupaduan antara.
Presiden dan wakil presiden, sehingga.
Dini kalau kita ungkapkan.
Yang penting dengan keputusan Ibu Mega.
Partai terus mencermati.
Diakui oleh rakyat sebagai pemimpinnya.
Sosok yang oleh rakyat.
Mengatakan itu adalah saya, itu adalah kami.
Itu adalah kita. Itu yang dilihat oleh
PDI Perjuangan. Jadi bahasa anak zaman.
Now-nya Presiden Jokowi.
Atau PD Perjuangan tidak akan mungkin.
Menggandeng Pak Prabowo atau kubunya.
Untuk bisa bergabung? Mungkin nggak?
Dalam politik kan memang.
Berbagai dinamika itu memungkinkan terjadi.
Tetapi kalau kita lihat
Agenda dari partai masing-masing.
Partai. Kita lihat Gerindra.
Itu kan betul-betul konsisten.
Untuk mendorong Pak Prabowo.
Sebagai calon presiden.
Dan kemudian kebijakannya sejak awal.
Pemerintahan Pak Jokowi kan sudah menunjukkan.
Yang berbeda satu sama lain.
Dengan demikian yang kami lakukan.
Adalah membangun dialog.
Agar ruang kompetisi.
Itu bukan kompetisi untuk kekuasaan.
Tetapi kompetisi untuk mendidik rakyat.
Kompetisi dalam rangka mencari pemimpin.
Yang terbaik, sampaikan gagasan yang terbaik.
Ini yang kami lakukan, bukan kemudian.
Berpikir menyatukan bersama.
Meskipun itu kata orang sih bisa akan.
Menjadi titik awal rekonsiliasi.
Quote unquote supaya tidak ada pembelahan yang lebih.
Kalau kita lihat sebenarnya kita bisa belajar dari rakyat.
Rakyat punya daya tahan untuk melihat.
Mana pemimpin yang punya.
Kemampuan menyatukan, mana pemimpin yang
Justru hanya memecah belah bangsa ini.
Oke, Pak Wisnu, apa namanya petanya seperti apa nanti? Ada akan dari.
Dari bayangan Anda setelah Pak Jokowi dengan koalisinya.
Kemudian ada Pak Prabowo yang kabarnya dalam waktu dekat.
Akan juga diusung, ada Zulkifli Hasan yang sudah dicapreskan juga.
Anda lihat akan ada berapa poros yang akan maju dalam pilpres kali ini?
Dengan dideklirnya Pak Jokowi sebagai calon presiden dari PDIP.
Saya mencermati bahwa dalam Pilpres 2019 akan ada dua calon ya.
Dan tentu head to head dua calon ini akan ditindaklanjuti tentu.
Oleh pimpinan partai dalam rangka bagaimana mereka membangun kesepakatan-kesepakatan.
Dan tadi Pak Hasto sudah menegaskan bahwa PDIP tentu akan mengusung calon.
Entah itu dari mana.
dengan visi tentu
Dengan visi tentu yang sama, ideologi yang sama.
Karena apa? Ideologi dalam artian bagaimana dia memiliki chemistry ya.
Chemistry itu kan kalau dalam politik kan ideologi ya. Yang
Jadi nggak akan mungkin dengan oposisi yang selama ini selalu melawan presiden.

Di Indonesia apa yang tidak mungkin, Mas?
Jadi apa pun mungkin. Yang terpenting sekarang bagaimana pimpinan partai.
Atau yang ditugaskan partai untuk melakukan komunikasi ini.
Jadi hari ini dan ke depan tidak mungkin partai politik itu dia hanya kekeh sendiri.
Ya, harus cair membicarakan karena yang dikedepankan hari ini dan ke depan.
Khususnya yang dijanjikan kepada rakyat adalah bagaimana ia bisa membangun kesejahteraan.
Bagaimana ia memperkuat kebangsaan.
Dan bagaimana ia bisa menghilangkan sekat-sekat keterbelakangan, kebodohan dan
Dengan dua calon bukannya perbedaan dan polarisasi.
Polarisasi itu akan kembali tajam.

Anda setuju dengan Pak Hasto, rakyat punya daya tahan sendiri, punya imunitas sendiri, punya.
Kalau saya lihat, saya kebetulan mantan ketua KPU ya.
Dan rakyat ini kan sudah berpemilu secara langsung itu sekian kali.
Dan Anda lihat sekarang lah misalnya ketika pilkada hari ini.
Rakyat kan tenang-tenang saja.
Dan hal yang sama juga akan terjadi ketika pemilu 2000.
Persoalannya kemudian.
Yang harus kita dorong adalah partisipasi politik rakyat.
Jangan sampai rakyat terjebak kepada apatisme politik gitu.
Oke, yang terakhir Mas Hasto, 30 detik dari Anda.
Apa langkah politik PD Perjuangan?
Apa langkah politik Presiden Jokowi menyambut beberapa bulan ke depan ini?
Ya, bergerak ke bawah, membangun dialog dan juga mengakar pada kekuatan rakyat itu.
Itu yang paling penting ya.
Fokus apa terlihat klise tapi itu yang menjadi sangat penting.
Ya, karena itulah jati diri kami, berasal dari rakyat.
Jadi rakyat cakrawatinya PDI Perjuangan.
Baik, terima kasih Mas Hasto, terima kasih Pak Wisnu sudah berbincang malam hari ini.
Demikian perbincangan saya dengan Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto.
Dan juga analis politik dari Universitas Warmadewa Denpasar,
Anak Agung Gede Oka Wisnumurti.
Terkait dengan dicalonkannya kembali Presiden Jokowi untuk duduk di periode kedua oleh PDI Perjuangan.
Dan wawancara Budi Adiputro.
Dengan Sekjen PD Perjuangan, Hasto Kristianto.
Serta Anak Agung Gede Oka Wisnumurti.
Analis politik dari Universitas Warmadewa Denpasar.
Sekaligus mengakhiri Prime News pada malam hari ini.
Saya Rehat Sirait pamit, terima kasih, sampai jumpa.